Ngomong-ngomong, kenapa sih Bu keluarga memilih gaya arsitektur rumah seperti ini?
Dalam sisi saya yang solider dengan orang-orang yang ada di sekitar saya.